Coretan di dinding underpass Mampang serta tawuran di kawasan Jakarta Selatan dianggap mengganggu stabilitas pada bulan Ramadan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meminta pelaku menyerahkan diri dalam waktu 1 kali 24 jam.
Hal ini disampaikan Sandi usai menghadiri acara diskusi madrasah di kawasan Bekasi Minggu sore.
Ini lebih baik kita tegas saja, selama masyarakat kita belum bisa disiplin, kegiatan sahur ganti dari SOTR ke SITM.
Sahur in the masjid. Sahur in the masjid itu lebih berkah, lebih barokah, mendorong dan ngumpul-ngumpul boleh di sana.
Tapi jangan di on the road karena konvoi-konvoi itu benar aja kan mereka melakukan aksi vandalisme dan you can run but you cannot hide.
We got the numbers already. Jadi kita akan tindak tegas, saya kasih kesempatan 1 kali 24 jam kepada anak-anak itu untuk bersihin.
Kalau enggak dibersihin, nomor polisi tersebut saya akan kasih ke polisi dan mereka akan ditindak tegas.
Kita juga udah punya nama-nama sekolahnya, mereka akan ditindak tegas.